Kabupaten Pati, Jawa Tengah.
Merupakan daerah yang berada di pesisir pantai utara Jawa. Maka tak heran jika
pemilik kedai bandeng mengaku berusaha melakukan inovasi agar konsumen tidak bosan dengan olahan bandeng
ini pertama kali saya eksperimen dulu mas saya coba dulu ternyata ini berjalan ya kita teruskan aja gitu
Galantin yang sudah jadi potong dan sajikan dengan sayuran seperti wortel, buncis, kentang, dan jangan lupa siram dengan saus galantin. Selain
terjangkau mas dari kelas menengah ke bawah bisa dari itu harga enam belas tertinggi
Berusaha melakukan inovasi agar konsumen tidak bosan dengan olahan.
Bandeng. Ini pertama kali saya eksperimen dulu, Mas, saya coba dulu, ternyata ini berjalan ya kita teruskan aja gitu. Kalau harganya gimana, Pak? Terjangkau nggak ini? Terjangkau, Mas, dari kelas menengah ke bawah bisa. Dari itu harga 16 tertinggi. Dari Semarang, saya ajak Anda menuju kota pesisir di sisi timur Jawa.
Gresik salah satu kota dengan hasil perikanan ikan bandeng yang tak kalah melimpah.
Di kota santri ini, bandeng bakar daun pisang jadi salah satu kuliner tradisional yang menjadi buruan saat Ramadan.
Perpaduan bandeng segar tanpa duri, nasi putih hangat, dan sambal cobek khas Bawean menghadirkan cita rasa yang menggoda selera.
Proses pengolahan bandeng bakar daun pisang menggunakan bumbu warisan keluarga khas Pulau Bawean yang berada di sisi utara Gresik.
Olahan bandeng bakar ini memiliki sensasi rasa manis, pedas, dan segar.
Untuk berbuka puasa, seporsi bandeng bakar daun pisang cukup dijual Rp39.000. Tim Liputan.